Usai mengumpulkan 6 ketua umum partai politik di Istana Kepresidenan pada hari Selasa lalu,
Presiden Jokowi dinilai cawe-cawe alias terlalu ikut campur dalam urusan pemilihan presiden 2024.
Pertemuan tersebut juga mendapatkan sorotan pasalnya tak menyertakan Ketua Umum Partai Nasdem.
Kami akan bahas lengkap ya malam hari ini.
Hadir bersama saya di studio CNN Indonesia ada Ujang Komarudin.
Analis politik Universitas Al Azhar Indonesia.
Sudah bergabung dengan kanal Pemilu Terpercaya.
Pembahasannya Jokowi cawe-cawe demi jadi kingmaker.
Sebelum kita bahas lebih lanjut, kita akan putarkan terlebih dahulu perihal cawe-cawe ini.
Yang mungkin beberapa hari belakangan Kak Ujang jadi sorotan.
Saya tadi kan sampaikan, saya ini juga pejabat politik.
Tapi bukan cawe-cawe.
Capres itu urusannya partai atau gabungan partai.
Sudah saya bolak-balik saya sampaikan kan.
Silakan Kang Ujang.
Cawe-cawe atau bukan?
Hanya diskusi sebenarnya.
Saya melihat begini ya.
Pertama kan pertemuannya bukan yang pertama.
Kita lihat sebelumnya di DPP PAN itu kan lima partai ya kan.
Saya Nasdem juga nggak ada kan.
Saya mengatakan itu kan desainnya dari Pak Jokowi juga.
Pak Prabowo mengatakan bahwa ini.
Ketika itu ingin membangun koalisi besar kan.
Pak Prabowo mengatakan ketua timnya Pak Jokowi.
Artinya kan ikut campur di situ.
Lalu Pak Zulhas juga mengatakan di hari berikutnya gitu.
Mengatakan bahwa orkestranya pimpinannya Pak Jokowi.
Ini aja dua indikator aja sudah mengatakan ya kan bahwa Pak Jokowi ya ikut.
Terkait dengan persoalan membangun sebuah koalisi itu.
Lalu kalaupun pertemuan yang keenam partai gitu ya.
Malam kemarin itu.
Mengatakan bahwa itu misalkan bukan cawe cawe.
Saya mengatakannya ya.
Ya kemungkinan pasti cawe-cawe dong.
Sebelumnya juga cawe-cawe.
Ya kan, lalu cawe-cawe kenapa?
Ya saya mengikuti perkembangannya.
Ada dua hal yang membuat Pak Jokowi bisa cawe-cawe.
Yang pertama, ingin memastikan bahwa Pak Jokowi ketika landing nanti.
Oktober 2024 ketika tidak punya jabatan lagi gitu kan.
Bahwa presiden yang jadi itu adalah yang bisa melanjutkan program programnya.
Yang kedua, saya melihatnya adalah bahwa memastikan juga.
Bahwa Pak Jokowi ketika sudah tidak menjabat aman.
Aman apa secara hukum gitu loh.
Pejabat kita itu kalau sudah tidak punya jabatan itu cenderung tidak dihargai.
Cenderung bahkan dikerjai.
Biasanya presiden yang tidak punya backup politik.
Bukan ketua umum partai politik gitu.
Itu biasa dikerjai.
Oleh karena itu untuk memastikan itu ya Pak Jokowi.
Saya mengikuti perkembangannya.
Yang mendesain gitu.
Misalkan awal awal membangun KIB.
Itu kan barang Pak Jokowi KIB itu.
Oleh karena itu kalau misalkan Pak Jokowi masih membantah.
Itu indikasi indikasi yang saya jelaskan sangat jelas gitu loh.
Bahwa KIB dibentuk, lalu ingin membangun koalisi besar.
Mengumpulkan lima partai di DPP PAN gitu.
Yang terakhir kemarin katakan mengumpulkan 6 partai koalisinya tanpa Nasdem.
Itu kan bagian daripada skema skema menurut saya.
Yang memang Pak Jokowi ingin menjadi kingmaker.
Sudah didesain sedemikian apik, sedemikian jelas.
Sehingga itu yang terbaca oleh Kang Ujang.
Artinya begini, permasalahan yang pertama ada kepentingan di sana.
IKN itu tadi.
Yang kedua ada perasaan tidak secure, ada insecurity.
Karena akan segera melepas kekuasaannya.
Sehingga harus ada pion-pion yang menggantikannya itu.
Sehingga itu harus dia harus melibatkan dirinya terkait dengan permasalahan capres.
Ya, makanya tadi ada istilah all Jokowi's men atau all president's men.
Karena memang memastikan bahwa capres yang bukan dari kelompoknya.
Atau capres yang bukan dari golongannya gitu ya, bukan dari golongan kelompok istana.
Maka harus dieliminir.
Nah, kalau bicara itu maka Anies.
Maka Nasdem ya bukan menjadi bagian daripada ya kelompok istana tadi.
Oleh karena itu saya melihat ya mesti kita lihat ke depan.
Apakah memang nanti konstruksi koalisinya bisa tiga poros atau dua poros.
Ya kalau memang dua poros berarti dari awal sudah all president men.
Tapi kalau masyarakat tiga poros ada Pak Anies dan pasangannya.
Pak Prabowo dengan pasangan Pak Ganjar dan pasangannya gitu ya.
Maka tadi memastikan bahwa nanti yang lolos ke putaran kedua gitu ya.
Adalah tetap orang orangnya Pak Jokowi kan memastikan itu.
Oleh karena itu saya melihat tadi ya, bagi koalisi perubahan.
Misalkan ada Nasdem, PKS, Demokrat kan sedang digoyang-goyang nih.
Rayu, ya Golkar mendekat kepada Demokrat.
Lalu PKB juga masuk ke Demokrat.
Bahkan Cak Imin mengatakan ini Pak AHY katanya imannya masih kuat.
Artinya ini menarik agar apa? Agar koalisi perubahan itu goyang.
Nah, digoyang-goyang, digoda-goda, dirayu-rayu untuk katakanlah dipecah.
Tapi sampai saat ini kelihatannya katanya iman Pak AHY masih kuat.
Tetapi ada satu faktor lagi yang berbahaya bagi Partai Demokrat.
Kalau Partai Demokrat misalkan dalam konteks politik ya.
Ini kan sedang diajukan PK ke Mahkamah Agung oleh Muldoko ya, peninjauan kembali.
Nah, kalau peninjauan ini kembali itu dikabulkan dan dimenangkan Pak Muldoko, ini berbahaya.
Artinya Demokrat bisa diambil alih oleh Pak Muldoko.
Dan AHY, mohon maaf, Anies tidak bisa nyapres ketika demokrasinya secara politik ya, dicolong gitu ya oleh Muldoko.
Secara hukum saya meyakini ya, kalau secara hukum AHY pasti menang.
Demokrat AHY pasti menang.
Tapi kalau secara politik ini yang kita pertanyakan, politik kita ini kan mohon maaf ya, punya sejarah panjang gitu ya.
Hukum itu bisa dimainkan untuk kepentingan politik.
Oke, kalau pada saat ini memang Jokowi ingin menunjukkan bahwa ia adalah kingmaker, bahwa dia adalah orkestratornya.
Tapi menilik ke belakang, apa ketika PDIP mengumumkan capres yaitu Ganjar Pranowo, tidak seperti itu kan?
Dia bukan kingmaker.
Atau mungkin dia hanya menjadi orkestratornya.
karena pada saat itu jokowi sudah pulang ke sebuah negara
Solo kemudian harus kembali lagi untuk bisa ikut dalam deklarasi Capres Ganjar Pranowo.
Ya, sebenarnya kan desain awal yang saya baca gitu, KIB itu kan awalnya sekocinya Ganjar.
Awal desain itu.
Awal awal Pak Jokowi mendukung Ganjar, tapi di tengah jalan juga Pak Jokowi mengendorse Pak Prabowo dan yang lain lain kan begitu.
Nah, memang skema itu kelihatan oleh terbaca oleh lawan gitu, termasuk oleh PDIP.
Ya PDIP sih sangat rasional saja ketika ada dua kadernya misalkan Mbak Puan dengan Ganjar.
Yang katakanlah yang memiliki elektabilitas tinggi ya Ganjar, ya Ganjar yang dicapreskan.
Kalau Mbak Puan terlalu berisiko bisa kalah juga di awal.
Nah, oleh karena itu tetapi dalam perjalanannya saya melihat ketika Pak Jokowi ketahuan mendukung Ganjar gitu ya.
Maka pasti yang lain juga marah dong.
Maksudnya yang lain juga ah nggak adil dong.
maka ya suka tidak suka pak jokowi harus main banyak kaki

Banyak kaki atau kalau dalam konteks tadi pasangannya tiga.
Yang katakanlah yang dua ini adalah bagian daripada kelompok lingkaran Pak Jokowi.
Yang dua ini dong pasangnya, misalkan Ganjar dengan Pak Prabowo.
Sehingga Anies ya tadi disebut sebagai antitesa Jokowi ya tidak didukung oleh Pak Jokowi kan.
Jadi sangat rasional misalkan kalau Pak Jokowi, ya saya sih melihatnya gini ya.
Nanti juga tidak akan terlalu ke Ganjar juga, bisa main dua kaki.
Karena begini dalam konteks tertentu, kalau misalkan Pak Jokowi ingin kingmaker akan total main ke Ganjar ya.
Misalkan yang menang tahu-tahu Pak Prabowo, kan berbahaya juga.
jadi saya meyakini hati hati betul pak jokowi ini
Hati-hati betul nih Pak Jokowi, makanya istilah all president's men itu dijaga betul oleh Pak Jokowi.
Karena ingin memastikan bahwa yang penting ya saya katakan ya bukan Anies.
Itu yang saya baca begitu.
Kalau maupun Jokowi, mohon maaf, Ganjar ataupun Prabowo, oke lah kira-kira gitu.
Jadi dua-duanya maupun.
Tidak satu nama itu.
Kira-kira seperti itu.
Oke, baik. Yang juga menarik ketika Jokowi mengumpulkan 6 partai politik, ketua umum partai politik.
Adalah bagaimana pemilihan tempat, yaitu Istana Kepresidenan.
Yang dinilai tidak etis untuk menjadi tempat berkumpulnya atau mendiskusikan hal-hal yang berbau politik.
Ada dua catatannya. Kalau membicarakan soal soal kebangsaan itu boleh.
Tetapi kalau berbicara tentang politik praktis ya.
Bicara koalisi begitu.
Itu kan kepentingan kepentingan pribadi mereka masing masing.
Kepentingan kelompok, bahkan kepentingan partai politik.
Nah kalau yang dibicarakannya tadi misalkan mohon maaf pemenangan ya bicara bicara Ganjar gitu.
Bicara bicara capres capres mereka itu yang tidak boleh.
Karena tadi lembaga negara gitu digunakan untuk kepentingan mereka, itu yang tidak boleh.
Tetapi kalau bicara yang konteksnya kebangsaan, program yang memajukan Indonesia itu baru boleh.
Tapi yang kita kritik adalah pasti membicarakannya politik praktis dong.
Gitu kan. Jadi saya melihat ya kurang pas, kurang cocok.
Yang cocok itu kemarin dong, sebelumnya itu loh.
Yang di DPP PAN, lima partai bertemu ya kan.
Itu di DPP PAN, nah itu lebih elegan.
Oke, apakah ada konstitusi yang dilanggar?
Kita akan putar dulu pernyataan dari Jokowi.
Tapi kalau mereka mengundang saya, saya mengundang mereka boleh-boleh saja.
Konstitusi yang dilanggar dari situ.
Tolonglah mengerti bahwa kita ini juga politisi.
Tapi juga pejabat publik.
Memang tidak ada konstitusi.
Konstitusi itu kan undang-undang dasar ya.
Lalu undang undang yang dilanggar.
Tapi dalam konteks etika politik ini yang dipertanyakan oleh publik begitu kan.
Mestinya gitu kalau berbicara untuk kepentingan parpol pendukungnya gitu ya.
Lalu kepentingan politik koalisi gitu untuk mendukung siapa.
Misalkan yang dibicarakan untuk kepentingan pilpres 2024.
Bisa berpengaruh dalam perhelatan atau penyelenggaraan pemilu tidak?
Ya saya sih tidak terlalu berpengaruh.
Tapi publik kan mengkritik.
Dan ramai itu publik ya kan.
Mengawasi dan memantau jalannya pertemuan kemarin.
Sehingga kan ini menjadi hal yang kontroversi gitu.
Mestinya kan ya katakanlah istana ya seperti kemarin.
Di DPP PAN itu kan tidak ada masalah.
Ketika pertemuannya di Istana Negara untuk kepentingan misalkan pencapresan ya kubu mereka.
Ini yang menjadi persoalan.
Sehingga ya publik tetap mengatakan bahwa ya itu tidak bagus lah.
Tidak cocok lah.
Kurang beretika.
Kurang bijaksana lah.
Apalagi Nasdem tidak diundang juga begitu kan.
Mengapa dalam pertemuan enam partai politik tersebut tidak hadir Nasdem?
Tadi mungkin sebelumnya Kang Ujang dan pemirsa juga sudah menyaksikan.
Bagaimana pernyataan dari Ketua Umum Nasdem.
Surya Paloh yang mengatakan bahwa memang hubungan tidak baik-baik saja.
Memang sedang berada di titik terendah.
Apa yang membuat Jokowi begitu menarik batas atau tembok pembatas yang sangat besar terhadap Nasdem?
Yang selama ini sudah mendukungnya.
Apakah memang semata karena Nasdem mendeklarasikan Anies sebagai capres?
Atau apa perspektifnya?
Saya salah satunya meyakini itu.
Pasca Anies dideklarasikan oleh Nasdem.
Kalau nggak salah tanggal
Itu hubungannya sudah mulai renggang.
Maka isu reshuffle ketika itu kan mengarah kepada Nasdem.
Nasdem akan diresapel dan lain sebagainya.
Bahkan pertemuan itu gesekan gesekan itu makin lenggang.
Maka ada pertemuan Pak Surya Paloh dengan Pak Luhut.
Untuk katakanlah mendamaikan ya.
Ketegangan antara Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh.
Ketika di London itu.
Oleh karena itu ya.
Begitu kembali ke Indonesia.
Untuk memperbaiki hubungan kan akhirnya.
Ketemu Pak Jokowi kan.
Lalu Nasdem juga di praksinya.
Untuk mendukung kebijakan kebijakan Jokowi.
Ini memang artinya ada hubungan yang tidak bagus.
Pasca pencapresan Nasdem kepada Anies Baswedan.
Salah satu faktor yang utama.
Yang dominan ya.
Yang mempengaruhi gesekan hubungan.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh.
Kalau Pak Zulpan Lindan mengatakan.
Ini antitesa dari Pak Jokowi.
Tentu ya dalam konteks ini.
Ya Pak Jokowi tidak senang.
Justru senangnya kepada ya kelompok kelompoknya.
Yang memang kira-kira.
All President's Men itu tadi.
Kalau tidak bergabung dalam inner circle itu.
Mengapa harus ada di situ?
Kan, sehingga tahu rahasia di dalam.
Kita akan putarkan juga.
Bagaimana pernyataan dari Jokowi.
Mengapa tidak hadirnya Nasdem?
Dalam pertemuan tersebut?
Nasdem itu ya.
Kita harus bicara.
Apa adanya ya.
Kan sudah memiliki.
Itu kan juga ingin membangun.
Mestinya ini kan memiliki strategi besarnya apa.
Ya masa yang di sini tahu strateginya.
Kan mestinya tidak seperti itu.
Dalam politik itu wajar-wajar saja.
Dan saya itu adalah.
Dalam politik semua wajar.
Tidak boleh baper.
Intinya seperti itu.
Meskipun kita tahu Nasdem mengawal Jokowi.
Begitu dalam perjalanan panjang.
Sampai dengan terpilih menjadi presiden Indonesia.
Apakah ini kemudian dapat berdampak?
Atau perombakan kabinet.
Karena ada Nasdem di dalam situ.
Ya sebenarnya kalau Pak Jokowi mau reshuffle yang kemarin.
Ya kan itu momentum untuk meresapel.
Apa namanya, Nasdem.
Tetapi kan isunya memang kalau di reshuffle menguntungkan Nasdem.
Karena nanti Nasdem.
Ya tanda petik ya.
Seolah terdolimi kan.
Maka Nasdem akan naik.
Maka Pak Jokowi paham.
Maka tidak di reshuffle.
Atau kita tidak tahu apa deal deal ya.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh ketika bertemu di istana gitu kan.
Ya silakan Pak Surya Paloh mendukung Anies.
Ya mungkin kami tidak akan reshuffle.
Tapi ya hubungannya tidak baik.
Saya pernah mendengar ucapan Pak Surya Paloh begini.
Ya saya ibaratnya.
Kalaupun katakannya dibunuh.
ya, ataupun dipenjarakan.
Saya tetap akan mendukung Anies.
Ya ini kan yang menjadi persoalan juga gitu kan.
Pak Jokowi mengatakan tadi ya.
Kan Nasdem sudah punya koalisi sendiri.
Kalau bicara itu sebenarnya.
KIB kan juga punya koalisi sendiri.
Pan katakan dengan P3 yang sudah ke Ganjar.
Lalu di KIR juga kan sudah ada.
Gerindra dengan PKB kan koalisi sendiri.
Cuma bedanya tadi.
Nasdem ini dianggap ya sudah keluar jalur.
Sudah bergabung dengan oposisi.
Sehingga ya tadi.
Pak Jokowi yang menganggap bahwa.
Bukan lagi kelompok.
Mungkin ada renegosiasi ya.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh yang kita tidak tahu.
Kemungkinan reshuffle bisa ada, bisa tidak, kita tidak tahu.
Itu soal kewenangan Pak Jokowi.
Tapi tadi seandainya mau reshuffle.
Sebenarnya kemarin gitu.
Yang pas saya mendengar gitu ya dari Nasdem itu.
Sebenarnya kemarin itu ketika reshuffle rame rame itu ya.
Akan diresapel Nasdem itu.
Menteri-menteri Nasdem itu sudah banyak yang sudah.
Apa di kantornya sudah agak.
Ngemas-ngemas barang sebenarnya kita.
Tidak jadi gitu.
Iya, saya dapat kabar dari petinggi.
Karena secara tidak langsung sudah dipersilakan pergi.
Secara halus ya, begitu ya.
Oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya ke depan.
Tidak ada hitam.
Tidak ada putih.
Tapi itu juga bisa berubah.
Kita akan pantau seperti apa.
Terima kasih Kang Ujang Komarudin.
Analis politik Universitas Al Azhar sudah bergabung.
Dengan CNN Indonesia.
Kanal Pemilu Terpercaya malam hari ini.